Lah, kucing makannya hebat banget.
Mengasihi binatang itu, Pakde, pahalanya sangat besar.
Asal positif tahu ya.
Positi aja makannya sisa santri.
Mau ngasih makan yang enak kalau binatang.
Ayo ke dapur ah.
Udah, Amelia terusin dulu makannya.
Gimana menurut Ustadz Musa, Ustadz Zaki, dan Ustadz Zanurul?
Dengan lima kucing yang belum diambil sama pemiliknya.
Ustadz, mohon maaf, ini bukan kucing kok ditunjuk-tunjuk.
Kenapa sih kamu, kenapa sih itu?
Tutup, tutup.
Tutup.
Hah, kok dua?
Perasaan kamu kemarin bawa satu kal.

Tas kita dulu dong.
Nih sekarang jadi.
Dipertemukannya Kanjeng Ratu dengan.
Putri dari utara sing.
Apaan sih? Ngapain kalian?
Ngeledek-ngeledekin kita. Tahu, kita itu bukan putri, tapi trio bemo. Ya, bukan trio putri. Assalamualaikum.
Salam. Ada apa ini? Dan ini kucing siapa? Nih, kucing-kucing ini nih berisik banget. Kalau diceritain, ceritanya.
Panjang. Yang penting ini bukan kucing kita, kucing orang. Nah, Betul tuh, Butet. Betul tenan kata Haikal. Oh, begitu. Ini ya.
Aku perhatiin dari semalam, dari tadi malam tuh ya, dia itu gak diem diem, rame terus teriak-teriak terus.
Mungkin kucingnya itu kan belum makan. Sama kayak manusia, kalau pagi-pagi itu kan harus sarapan.
Hai ya, Kal. Lo orang namain kucingnya Brownies, Kal? Iya dong, namanya Brownies licik kan. Hah? Brownies? Brownies lah. Oh ya, Butet. Gimana kalau kamu kasih makan kucing yang ini ya? Aku ribet soalnya. Nih, si Brownies aja.
hai hai makasih pakde tolongin tolongin bismillah ya makasih makasih ya
Makan, dia juga kelaparan. Makanya itu aku mau cari Positi dan Pade. Ya udah sih sana bawa. Tapi gak usah dibawa ke sini.
Jelasin, ada apa ini?
Pakde, masa itu Butet.
Kucing. Udah tahu.
Ada orang.
Bukan begitu lah Siti, Pak De.
Jadi maksudnya itu begini.
Butet itu bawa kucing ke sini itu.
Supaya kucingnya itu makan.
Jadi bukan cuma mereka bertiga doang yang dikasih makan.
Bila perlu tak perlu dikasih makan mereka bertiga, kucingnya aja.
Jadi nih Butet datang kemari bawa kucing.
Mau nemuin Pak Ade sama Positi mau ngasih empan buat kucing.
Ngasih makan.
Bukannya ini, Neng, mau dimakan, takut banget sih.
Kucing juga perlu makan, dikira makan ini.
Amelia takutnya makanannya diambil sama kucing apa takut sama kucingnya?
Ya udah, Positi bawa ke dapur.
Yaudah, yaudah, yuk kita bawa ke belakang yuk.
Kita kasih makan kucing.
Di belakang po udah siapin rendang.
Gule, sate kambing.
Asal tahu aja ya, santri aja makannya pakai tempe.
Lah, kucing makannya hebat banget.
Mengasihi binatang itu, Pakde, pahalanya sangat besar.
Asal Positi tahu ya, Positi aja makannya sisa santri.
Mau ngasih makan yang enak kalau binatang.
Ayo ke dapur.
Amelia terusin dulu makannya.
Dengan lima kucing yang belum diambil sama pemiliknya.
Ustaz, mohon maaf, ini bukan kucing kok ditunjuk-tunjuk.
Maksudnya kucing yang di sana.
Ah.
Udah, Ustaz.
Saya duluan aja yang kasih ide ya.
Gimana kalau sementara ini kita urus dulu kucing kucingnya ya.
Nah, sementara kita urus kucingnya, kita bikin selebaran.
Supaya nanti ada yang mau adopsi bisa ambil kucingnya.
Ide saya juga begitu.
Ya.
Yang jodoh itu Ustadz Musa sama Ustadz Zaki.
Dari tadi ngomongnya bareng terus.
Benci kamu.
Kamu kenapa sih?
Tapi sekarang kok enggak sih?
Kemarin kamu ceria kok.
Aku tahu kenapa dia tuh gak mau makan.
Pasti dia itu lagi puasa.
Makanya dia nggak mau makan.
Mana ada kucing puasa?
Lo orang aneh aja.
Ini apa jangan-jangan?
Makanan yang gak sehat mah.
Yang tadi malam loh.
Kita lihat tuh kan makanan yang gak sehat kan.
Ikan-ikannya udah pada kotor, udah pada busuk.
Kamu muntah ya?
Ternyata dia beneran sakit.
Ini muntah ke aku.
Ya kan bener beneran.

Kita mau ke dokter.

bapak kamu kan bisnis juga